Pasca putusan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyatakan
Jika Prabowo Gibran akan merangkul kubu Anies, Cak Imin, dan Ganjar Mahfud.
Gibran Rakabuming Raka mengatakan jika pihaknya terus berkomunikasi dengan kubu Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Saat ini Gibran tengah menunggu instruksi lanjutan dari Prabowo Subianto selaku presiden terpilih.
Terkait rekonsiliasi yang masih akan dibahas lebih lanjut.
Gibran menyambut baik jika rekonsiliasi bersama bisa terwujud.
Dengan demikian, pembangunan bisa semakin kuat karena didukung dalam parlemen ataupun internal koalisi.
Gandengan tangan lagi, bareng-bareng bangun negara yang kita cintai ini. Ya. Prosesnya kapan, apakah tetap menunggu MK ini atau sudah ada pembicaraan? Ya ditunggu dulu aja, ya. Ditunggu aja step by step prosesnya seperti apa.